Kamis pagi Basuki Cahayapurnama menyelesaikan prosedur administratif setelah menyelesaikan hukumannya di Rutan Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat. Kebebasan BTP.
Disambut antusias oleh pendukungnya yang telah menunggu di depan Mako Brimob sejak pagi.
Setelah menjalani hukuman penjara selama 1 tahun 8 bulan, mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama
Akhirnya bebas dari Lembaga Pemasyarakatan Cipinang, Cabang Makobrimob Kelapa II, Depok.
BTP dijemput oleh putra sulungnya Nicholas Sean dan perwakilan dari tim BTP.
Kamis pagi sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Kepala Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Cipinang, Andika Dwi Prasetya menjelaskan.
Proses administratif tidak perlu dilakukan di Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Cipinang.
Tempat pendataan BTP sebagai narapidana karena masa tahanan ia jalani di Rutan Makobrimob.
Bahwa pada hari ini, tanggal 24 Januari 2019.
Tepatnya tadi pukul 7.00 sudah dilaksanakan pembebasan narapidana.
Atas nama Basuki Cahayapurnama.
Jadi tadi pagi jam 7, Kepala Bidang Pembinaan saya menyerahkan surat lepas yang saya tanda tangani.
Kebebasan BTP pun disambut antusias oleh pendukungnya yang telah menunggu di depan Mako Brimob sejak pagi.
Padahal sebelumnya, melalui akun media sosial, BTP mengimbau pendukungnya untuk tidak datang karena khawatir akan menyebabkan kemacetan.
Namun harapan untuk melihat BTP keluar Makobrimob harus pupus.
Meski demikian, mereka mengaku lega BTP telah bebas.
kepala bidang pemindahan saya menyerahkan surat bebas yang telah menunggu di depan makobrimob sejak pagi
Yang penting kita udah senang. Kan kita senang dengan kejujurannya dia, kebaikan dia.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengucapkan selamat atas bebasnya Basuki Cahayapurnama dari Rutan Makobrimob.
Sebagai kepala daerah, Anies mengatakan ia dan jajarannya siap melayani BTP sebagai warga ibu kota.
Selamat berkumpul kembali dengan keluarga.
Dan kami dari Pemprov DKI Jakarta.
Memiliki kewajiban untuk memfasilitasi setiap warga sesuai dengan hak-haknya. Jadi itu aja.
Ada rencana untuk bertemu beliau nggak, Pak? Belum ada. Ya, thank you.
Menurut informasi dari kerabatnya, BTP akan menghabiskan hari-hari pertama pasca bebas bersama keluarga di Jakarta dan Belitung Timur.
Sebelum nantinya bertolak untuk berlibur dan memenuhi undangan sebagai pembicara dan konsultan di luar negeri.
Bebasnya Basuki Tjahaja Purnama menghadirkan
Sejumlah spekulasi berkaitan dengan efek Ahok terhadap pemenangan calon petahana di Pilpres 2024.
Rekan kami Budi Adiputro sempat menanyakan hal ini dengan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Yang juga merupakan Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf, Romahurmuziy.
Membuat Pak Ahok ada di pinggiran, kenapa justru TKN Jokowi Ma'ruf tidak memanfaatkan kebebasan Ahok untuk mendulang suara?
Mengkapitalisasi itu sebagai potensi tambahan suara, tambahan dukungan spirit at least.
Dan dukungan elektoral bagi Jokowi Maruf.
Bisa monitor hari ini apalagi ada media sosial, ada dunia maya.
Kita kan bisa melihat sentimen positif sama negatifnya lebih banyak mana sih kepada paslon ini.
Kalau sentimen negatifnya yang lebih banyak muncul, berarti kan di samping kita dapat suara, tetapi akan didefisitkan dengan kerugian suara.
Mana lebih besar?
Nah, dari ukuran-ukuran yang secara ilmiah sekarang menggunakan berbagai metode ya.
Bisa kita lakukan, dampak negatifnya itu lebih besar ketimbang dampak positif yang akan tercipta.
Apakah bisa diartikan Pak Jokowi akan selamanya menjaga jarak dengan Pak Ahok, atau mungkin ya Pak Ahok kita putus pertemanan saja?
Karena mungkin secara hitung hitungan elektoral Anda lebih banyak kerugian buat saya.
Ada kawan dan musuh abadi dalam politik.
Jadi saya kira kalau kita berbicara politik sejauh ini Pak Jokowi dengan Pak Ahok juga baik-baik saja kok.
Karena Pak Ahok ketika mendapatkan vonis di saat itu juga tidak kemudian mengata-ngatai Pak Jokowi.
Atau kemudian merasa tidak puas, saya kok tidak dilindungi dan seterusnya.
Dan berkali kali Pak Jokowi juga menegaskan.
Pada saat itu silahkan hukum melakukan fungsinya.
Ya, wawancara selengkapnya dengan Ketua Umum P3 Romahurmuziy dapat Anda saksikan di program Layar Pemilu Terpercaya.
Dan di dunia perpolitikan, Basuki Cahayapurnama dikenal sebagai politikus kutu loncat.
Mantan Gubernur DKI Jakarta ini beberapa kali pindah partai. Kembali atau tidaknya Ahok ke dunia politik masih menjadi misteri.
Rekan kami Tiffany Raitama menanyakan hal ini kepada sahabat Ahok.
Yang juga mantan Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat dalam program Connected CNN Indonesia pada
Rabu malam kemarin.
Seberapa yakin Pak BTP masuk PDIP?
Jadi begini ya.
Ini Bapak sendiri yang yakin atau Pak BTP juga ikut yakin?
Dia cerita kepada saya.
Bahwa sebetulnya kedekatan dengan PDI itu sejak lama.
Sejak beliau ada di Belitung.
Ya, di Belitung Timur.
Waktu itu dekat sama Pak Taufik Kimas.
Ya, sudah sangat tertarik dengan PDI Perjuangan ya.
Kemudian jadi anggota DPRD.
Jadi bupati ya.
Bersama sama dengan PD Perjuangan juga ya.
Dia sangat pro PDI Perjuangan.
Kedekatan dengan Ibu Megawati Soekarno Putri juga cukup dekat.
Makanya Pak BTP itu.
Berkesempatan waktu itu ada kerjasama ya sama kita.
Untuk kunjungan ke Cina waktu itu.
Makanya saya kenal dengan Pak BTP sejak tahun 2006-an ya.
Ketika dia baru menjadi Bupati Belitung Timur.
Jadi sudah lama sekali dengan PDI Perjuangan.
Dan dia sampaikan bahwa.
Dari semua partai memang ideologinya sama ya.
Tetapi menurut Pak BTP.
PDI Perjuangan lah yang betul-betul kekeh ya.
Yang betul-betul sangat konsisten.
Itu membumikan Pancasila.
Sebagai partai nasionalis yang beragama.
Semua anggota PDI Perjuangan silahkan ya.
Kamu tidak membedakan suku, agama, etnis, latar belakang.
Semuanya boleh masuk sebagai partai nasionalis.
Dan yang paling kekeh untuk menjalankan ideologi ini.
Cuma PDI Perjuangan, itu menurut Pak Basuki.
Termasuk juga ketika di DKI.
Jakarta ya.
Yang paling banyak turun itu adalah PD Perjuangan.
Bahkan ada kader PDI Perjuangan.
Ada satu atau dua yang terlalu capek akhirnya meninggal dunia.
Dan PPDB juga tahu itu.
Dia mau masuk politik lagi.
Dia sebagai anggota biasa.
Anggota biasa PDI Perjuangan.
Dia tidak mau menjadi pengurus kayak apa, enggak.
Dia tidak berpikir ingin jadi.
Di pejabat publik tidak.
Tapi bagaimana dia bisa membantu.
Pengurus PD Perjuangan yang di tingkat ranting misalnya begitu ya.
Di tingkat kecamatan yang masih kekurangan.
Bisa bedah rumah misalkan.
Termasuk juga bisa membantu.
Kader-kader PDI Perjuangan yang membutuhkan.
Bimbingan di dalam merancang APBD yang pro rakyat.
Merancang e-budgeting, e-planning begitu ya.
APBD itu benar-benar diarahkan untuk rakyat.
Sambil kita berusaha untuk menekan tingkat korupsi.
Sama sekali tidak punya keinginan atau willingness untuk nyaleg kah Atau kan pernah jadi bupati, pernah jadi gubernur gitu. Tidak. Tidak. Masa itu semua Hilang keinginan itu? Tidak. Tidak. Dia tidak ingin nyaleg, dia tidak ingin jadi menteri, dia tidak ingin jadi apa-apa, tapi bagaimana dia bisa membantu orang lain. Dan harus di politik? Tidak. Oleh sebab itu dalam waktu dekat mungkin beliau akan bekerja. Bekerja. Beliau akan banyak di satu perusahaan begitu ya, dia bekerja gitu ya, karena banyak tawaran, dia Akan sebagai adalah CEO ya, Sebagai? ya ada tawaran saya mau bekerja, dia akan membuat BTP Foundation ya, untuk bisa menampung misalkan hasil penjualan buku misalkan, dia juga akan bikin show, BTP show. Dia mungkin sudah latihan menyanyi gitu kan ya, ya dia akan bikin konser misalkan.
atau kan pernah jadi bupati pernah jadi gubernur gitu
Spekulasi dan juga rumor soal ke mana Ahok setelah bebas. Bagaimana kemungkinan ia kembali ke politik sampai soal masih adakah efek Ahok.
Hadir di Studio 2 CNN Indonesia malam hari ini. Di studio sudah ada Mas Guntur Romli, ini rekan Ahok yang juga kini menjadi politisi dari Partai Solidaritas Indonesia atau PSI. Mas Guntur, selamat malam. Selamat malam. Apa kabar, Mas Guntur? Alhamdulillah baik. Dan di ujung sudah ada Mas Ubedillah Badrun, akademisi politik Universitas Negeri Jakarta. Mas Ubedillah, selamat malam. Selamat malam, Mas Renat. Nah, ini nanti akan dijawab oleh Mas Guntur dan juga Mas Ubed. Ke mana Ahok setelah ini? Apakah masih ada efek Ahok untuk Pilpres?
Atau jangan-jangan Ahok akan buat BTP show tadi kalau kata Pak Jarod, atau nggak akan balik ke politik lagi. Nanti dijawab, kita harus jeda terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali.

Retribusi apa pun, misalnya politisi juga tidak. Tapi kenapa Mas Guntur hari ini publik kok masih cukup ramai menanggapi kebebasan Ahok dari kacamata
Mas Guntur seperti apa? Ya, kalau saya melihat ini kan suatu kerinduan terhadap sosok Ahok yang memang telah banyak bekerja untuk.
Publik ini, melayani terutama khususnya bagi masyarakat Jakarta ya. Kemudian juga ya tragedi tragedi kasus Ahok juga itu yang menyita simpati publik.
Itu kan bercampur baur. Jadi ada yang
Rasional, ada bukti nyata, ya kita setiap hari jalan.
Simpang Susun Semanggi dan sebagainya, RTH dan sebagainya. Kemudian juga ada hal yang sangat emosional.
Tragedi kasus Ahok itu yang membuat katakanlah kasus Ahok ini lebih emosional dan lebih menyentuh kepada emosi massa. Itu yang apa ungkapan saat ini ada kerinduan, kemudian kita medsos juga.
dia akan membuat btp foundation
Mau jarak dengan warganya, ya, tiap hari bisa datang ke balai kota, kemudian juga bisa mengadu langsung.

dia juga akan bikin show btp show

dia akan bikin konser misalkan begitu ya
Kemudian ya mendengarkan visi misi beliau, dan akhirnya kan kita tahu setelah itu beliau menjadi anggota DPR dari Golkar, kemudian mencalonkan jadi wakil gubernur tahun 2012 yang perjalanannya yang kita tahu sendiri itu. Ya. Artinya Mas Guntur sudah lebih dari berapa dong? 12 tahun mungkin ya? Ya, kenal bertemu dan ya karena saya dipertemukan oleh Gus Dur ya, jadi ide-idenya. Oh, oke,
Kami sebut sama-sama Gus Durian, ikut Gus Dur. Bahkan ketika waktu pas Pak Ahok menjadi gubernur, beliau itu juga ingin membantu pembangunan pesantren. Ada di waktu itu memilih tempat di Kerawang dengan di Lampung, ingin melanjutkan nilai-nilai Gus Dur dengan.
Tepat sekarang, apa plus minusnya kira-kira begitu. Nanti juga dijawab oleh Mas Guntur. Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Baik, Anda kembali di Prime News. Saya ingin langsung ke Mas Ubedillah terlebih dahulu. Bagaimana kemungkinan kalau Ahok kembali ke ranah politik, Mas Ubed? Saya kira
Ketika kemudian Ahok misalnya memilih masuk ke partai yang kecil atau partai baru, dia akan menjadi tokoh sentral di situ. Nah, kemudian yang kedua, dengan kekuatan politik Ahokersnya.
Itu akan memberi pengaruh yang cukup signifikan kalau misalnya memasuki partai baru. Tapi kalau masuk ke
Mungkin mau menikmati hidup merdeka, sepertinya akan itu yang dilakukan oleh Ahok. Nah, kalau kemudian masuk ke partai besar, misalnya ke PDIP misalnya, atau ke Golkar, tapi Golkar sudah pernah beliau ya pindah-pindah. Memang Pak Ahok ini pindah-pindah secara ya, jadi sisi lemah dari Ahok yaitu di inkonsistensinya. inkonsistensi tadi kalau Nah, kalau masuk ke PDIP, maka di situ kan ada banyak sudah tokoh senior di situ, ada Megawati, ada Pak Jokowi, ada Pramono Anung, Jarot. ada Pak Jarot kira-kira gitu. Jadi posisi politiknya memang tidak.
kemudian yang kedua saya kira tadi terkait persoalan k ma'ruf itu memang waktu itu secara kelembagaan

Sendiri yang sering ceritakan kepada kami bahwa ya mirip sekali antara politiknya Pak Ahok dengan Gus Dur, bahwa politik itu untuk mewujudkan kemaslahatan orang banyak. Salah satu cerita katanya, ini juga cerita.
Dari Pak Ahok yang dia dengar dari ayahnya. Kalau kamu mau ingin membantu banyak orang, maka jadilah kamu politisi, pejabat publik. Dia contohkan, misalnya dia menganggarkan untuk KJP, itu sampai dari sebelumnya hanya kecil tiba-tiba menjadi 2 triliun kata dia. Dia menetapkan, memang 2 triliun bukan duit gue kan, dengan bahasa dia, bukan duit gue, tapi saya sebagai katakanlah pejabat membuat
saya kira itu yang potensial memang dijadikan sebagai peluru lawan politiknya teman teman di tkn
untuk kemudian mengurangi elektoralnya joko ima'ruf
Kontroversialnya saja, sisi negatif ya kita akan mengkampanyekan bahwa inilah apa yang dilakukan oleh Pak BTP selama menjabat menjadi pemerintah gitu. Ya manusia seperti Mas tadi bilang kan bahwa ada kekurangan, bahwa dia sudah minta maaf, kemudian dia sudah dihukum.

Kembali kepada ya itu memaintain isu itu sendiri. Kita mau di mana gitu.

ada tidak secara tkn misalnya terkait dengan bebasnya btp
karena sudah menyatakan bahwa ahok itu ingin menikmati kebebasannya
Kapitalisir lagi, eh lihat si penista agama sudah keluar, kan kira-kira begitu. Karena label penista agama itu kan kemudian dilekatkan kepada Basuki, sehingga dengan demikian ini potensi digoreng dan kita sudah mendapatkan informasi itu. Nah, karenanya memang kita mencoba mengkanalisir ini dengan melokalisirnya.

Masuk langsung ke dalam politik. Karena dia kan ingin menikmati kebebasan, kumpul sama keluarga, kemudian jalan-jalan, dan kita tahu ada masalah pribadi juga Pak.

dan tkn itu bukan seperti kubunya pramowo yang menjadikan seperti bu niani
Pandang sendiri, meskipun loyalitas Ahok pada dirinya itu juga sebenarnya masih cukup moderat ketika kemudian ada tekanan politik yang lebih besar. Fakta itu bisa kita lihat dalam kasus misalnya reklamasi misalnya. Itu kan saya kira kalau Ahok mengikuti.
Kemanusiaannya, mungkin reklamasi tidak setuju oleh Ahok kan, tapi kan kemudian itu menjadi persoalan. Jadi saya kira itu menunjukkan ada sisi yang lain di dalam diri Ahok selain pada sikap politiknya yang tegas, yang punya sikap sebagai seorang politisi, tetapi juga ada celah di mana intervensi kekuatan lain membuat Ahok harus membuat kebijakan yang kontroversial. Mas Ubed, yang jelas kebebasan Ahok ini dan juga Mas Guntur bertepatan dengan momen.
Pilpres kan, yang jelas sekitar 3 bulan lagi kita akan ada pemilihan presiden begitu. Kembali ke apa yang tadi
Didiskusikan oleh Mas Romi tadi kita saksikan bersama. Sebaiknya kemudian BTP ini bagaimana jika kita kaitkan dengan Pilpres 2019? Apakah memberikan efek yang negatif atau positif secara politik, hitung-hitungan seperti apa? Nanti ke Mas Guntur dan juga Mas Ubed, tapi kita tahan terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Ya, efek BTP untuk Pilpres 2019. Kalau tadi kita nggak tahu ya, kalau saya tadi menerjemahkan.
Apa yang disampaikan oleh Mas Romi kayaknya agak khawatir begitu kira-kira dengan kehadiran BTP yang kemudian ditarik ke kepentingan Pilpres atau mungkin Pileg 2019. Mas Ubed melihat hal yang sama tidak? Apa sih sebenarnya efek BTP ini untuk Pilpres? Apa
Begitu membahayakan atau justru menguntungkan sebenarnya? Ya, sebetulnya asumsi saya meskipun Ahok tidak masuk ke arena politik secara segera, misalnya masuk ke kubunya Jokowi dan Ma'ruf Amin, itu militansi para pengagumnya Ahok kemungkinan memang milihnya ke sana. mengarahnya Jadi.

Yang belum menentukan pilihan, undecided voter, dari yang secara basis sosial adalah kelompok yang memiliki kedekatan kultural dengan Ahok.
Nah, tapi mereka belum menentukan pilihan. Nah, itu yang akan mungkin terseret ketika Ahok menjatuhkan dukungan secara terang benderang. Tetapi apakah
Pak Jokowi akan menerima resiko dari kemungkinan justru memudarnya dukungan di sebagian kecil, terutama pendukung P3.
Dan lain-lain. Saya kira itu juga menjadi catatan yang membuat Ahok ya mungkin lebih bijak ketika beliau tidak segera masuk ke arena politik. Jadi apa namanya, deklarasi.
kita kasih beban lagi sebagainya
Positif memang akan mempertegas para pendukungnya Ahok. Di sisi lain membuka ruang kemungkinan.
Justru ada resistensi dari kelompok kecil di dalam kubunya Jokowi Maruf Amin. Saya kira itu yang kemudian membuat ya Romi yang membuat Romi kemudian membuat pernyataan itu saya kira tadi.

Kalau dianggap bahwa Pak Ahok yang sudah menjalani hukumannya, kemudian sudah minta maaf, masih akan dianggap menjadi sasaran tembak kepada Pak Jokowi. Menurut saya tadi bilang bahwa itu berlebihan. Bahkan itu saya anggap seperti menari-nari.
Di atas irama gendang yang ditabuh oleh lawan. Gitu kan. Kenapa? Karena saya katakan tadi bahwa Pak Ahok itu sudah menjalani hukuman dan bahkan tidak mengambil haknya, bisa bebas bersyarat pada bulan Agustus tahun yang lalu, tapi dia memilih untuk
Nggak di penjara, belum dieksekusi. Jadi pertanyaannya, kalau dianggap Pak Jokowi itu membela Pak Ahok, mana? Faktanya.
Bahwa dia sudah masuk penjara, sudah bebas murni. Tapi pelaku-pelaku, ya katakanlah yang melakukan kejahatan kepada Pak Ahok, mengedit videonya waktu pidato di Kepulauan Seribu, sampai sekarang belum ditahan.
Gitu loh. Buniani ini sudah jelas, hukumnya sudah jelas. Jadi katakan bahwa kalau Pak Ahok menjadi beban.
Politik Pak Jokowi? Saya katakan tidak. Kenapa? Karena dia sudah menjalani hukuman yang divonis kepada dia. Tapi kayak kan politik ya, tentu tadi kalau kata Mas Romi katakan, tentu ini akan menjadi gorengan-gorengan kubu lawan kira-kira gitu. Artinya kan mungkin ada potensi bahaya untuk digoreng begitu. Gimana? Goreng kan itu akan.
Berhasil kalau di situ kan ada minyak. Ini kan minyaknya nggak ada, udah kasusnya udah selesai kan. Dia sudah menjalani hukuman dan masyarakat ya akan melihat, yo masa udah orang udah menjalani hukuman, sudah divonis, sudah minta maaf, masa masih mau dihantam.

kita tunggu nantilah seperti apa kemudian
Beliau sampaikan adalah sikap kelembagaan. Bukan, jadi ini jangan dianggap ke hal personal gitu. Tapi kelembagaan MUI sendiri. Ya, kelembagaan MUI yang sebagai waktu itu memang punya wewenang untuk memberikan fatwa dan di situlah Kiai Ma'ruf menjadi saksi sebagai atas nama Ketua Umum MUI. Dan waktu misalnya ketika ngobrol dengan Kiai Ma'ruf, saya sebenarnya nggak ada masalah secara personal dengan Pak Ahok dan.

Kehidupan pribadi, ingin menikmati. Tidak ada rencana merekrut misalnya BTP masuk? Belum ada sampai sekarang, karena kita hormati bahwa beliau ingin jalan-jalan, ingin menikmati. Ya kita.
Orang sudah di penjara, kita kasih beban lagi sebagai itu kan setega itu kan. Kita Jadi singkatnya Mas Guntur gimana? Ke mana Ahok setelah ini menurut Mas Guntur baiknya ke mana? Kalau yang disampaikan oleh Pak BTP kepada kami, dia ingin menikmati hidupnya dulu, kebebasannya dulu, pribadinya dulu. Ya. Ingin bikin BTP show.
kami akan segera kembali setelah ini